Tangis keluarga menyambut kedatangan jenazah Iqbal, korban ledakan depo.
Pertamina Pelumpang di rumah duka di Jalan Kampung Mangga, Koja, Jakarta Utara, Kamis siang.
Setelah 5 hari mencari, keluarga akhirnya menemukan jenazah anak laki-laki berusia
Tahun ini di Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur. Selain Iqbal, ada 5 anggota
Keluarga lain yang juga menjadi korban. Dua orang meninggal dunia, sementara empat orang.
Lain masih dirawat di Rumah Sakit Pusat Pertamina.
Korban lainnya ibu saya ya, sama 6 korban lainnya yang ibu saya yang kemarin juga ponakan saya meninggal satu, itu mereka tuh dalam satu.
Gitu, menyelamatkan diri dari gas itu. Jadi di jalan jatuh, yang limanya udah diselamatkan di rumah sakit, yang Iqbal ini.
Sampai sekarang ini baru teridentifikasi. Ya, permisi, permisi, yuk, sambil geser, sambil geser.
Kamis sore, jenazah Iqbal tiba di rumah ibunya di Kota Batu, Kecamatan.
Ciomas, Kabupaten Bogor dan disambut isak tangis keluarga.
Iqbal kemudian dimakamkan di tempat samping kuburan kakeknya. Kepergian buah hati anak ketiga.
Dari enam bersaudara ini membuat sang ibu Desiana sangat terpukul. Saat kejadian, Iqbal sedang berada
Di rumah neneknya. Ada firasat nggak, Bu? Ada, kayak gitu, apa, pokoknya gelisah, apa-apa jatuh. Ya itu terakhir sebelum malamnya kejadian itu, malam sebelumnya tuh ya, kayak ada suara.
Tabung gas meledak. Cuman pas dicari-cari di luar nggak ada.
Pas lihat berita besoknya itu kejadian kayak gini.